Ajang bulu tangkis BNI Sirkuit Nasional 2023 Seri Banten telah resmi dibuka di Gor Alun-Alun Maulana Yusuf di Kota Serang, Banten, Senin pagi.
Informasi ini juga sekaligus akan mengakhiri CNN Indonesia The World Tonight malam hari ini.
Saya Monika Konado pamit undur diri. Selamat malam dan sampai jumpa.
Dari kedelapan sirkuit nasional ini diikuti 1.288 atlet dari seluruh provinsi di Indonesia.
Perhelatan yang berlangsung dari tanggal 7 hingga 12 Agustus 2023 ini mempertandingkan pertandingan bulu tangkis kelompok pemula U15, kelompok remaja U17, dan kelompok taruna U19.
Nomor-nomor yang dimainkan pun sama seperti turnamen-turnamen badminton pada umumnya.
Yakni tunggal putra, tunggal putri, ganda putra, ganda putri, dan ganda campuran.
Ketua Umum KONI Banten Edi Ariadi mengatakan,
Sirkuit nasional ini dapat sekaligus menjadi ajang seleksi bagi atlet-atlet Banten menuju PON.
Sirkuit ini bisa menjadi prapon kalau dia bagus.
Kalau dia berprestasi dan bagus, bisa jadi ikut ke PON.
Sementara itu, salah satu klub unggulan PB Djarum memasang target tinggi.
Pelatih PB Djarum, Puri Setio Indro optimis.
Klubnya dapat menyumbangkan pasangan ganda putra andalan Indonesia di masa depan.
Kalau dari kami di setiap apa pun event tentunya adalah target yang kalau bisa meraih gelar sebanyak-banyaknya, terutama di ganda putra, ganda campuran. Karena selama ini kan kita di Indonesia juga ganda putra masih menjadi tulang punggung ya untuk internasional. Jadi kita berharap regenerasi inilah yang akan kita siapkan nantinya di Pelatnas. Di sisi lain, pelatih PB Jaya Raya Erwan Purnomo mengatakan
Persaingan di sirkuit nasional semakin sengit dengan meningkatnya kualitas permainan atlet-atlet dari semua klub.
Yang mohon maaf, yang dulu itu didominasi klub-klub besar seandainya.
Djarum, Jaya Raya, Eksis, Mutiara.
Tapi sekarang kan banyak, ada Power Raja Wali, ada klub.
Banyaklah Mas Sarwendah dan sebagainya.
Banyak dan kualitasnya itu hampir sama.
Jadi rata dan permainan juga semakin rame, kualitasnya semakin bagus.
Diharapkan dari ajang ini akan muncul bibit-bibit pemain baru yang akan masuk dalam pelatnas dan mewakili Indonesia di masa depan.